3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, jumlah pergerakan penumpang di Bandara Soekarno-Hatta terpantau terus meningkat.
Meski demikian, situasi di bandara masih terlihat terkendali.
Data dari Humas Bandara Soekarno-Hatta di hari Jumat ini tercatat ada lebih dari 136 ribu pergerakan penumpang.
Nah, jumlah ini meningkat dibandingkan hari Kamis kemarin yang berjumlah sekitar 134 ribu orang.
Penerbangan kebanyakan didominasi penerbangan dalam negeri keberangkatan keluar kota Jakarta.
Diperkirakan puncak arus mudik di bandara akan terjadi pada tanggal 29 atau 30 April.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, Kementerian Perhubungan telah menyiapkan 125 penerbangan tambahan.